Mereka datang bergerombolan dari.
Dengan cara menutup pintu.
Dan tidak membolehkan semua keluarga.
Memegang alat komunikasi.
Jadi antara kami dengan keluarga besar kami.
Cuman kami bertiga sama bapaknya.
Dengan anak-anak yang bisa mendengarkan.
Mereka di dalam memberikan.
Kesimpulan di dalam.
Kasus pembunuhan terhadap anak kami Noprian.
Yang mereka lakukan secara keji dan biadab.